Kecanggihan, kemewahan yang tentunya melekat pada mobil RI 1 tidak luput dari kesalahan seperti yang terjadi di Presiden Jokowi beberapa waktu lalu, mogok.
Kita bahas bersama editor in chief at Motor Trend Indonesia, ada Mas Munawar Kholil.
Mas Munawar, selamat malam.
Mas Munawar, Anda melihat ya, kita tahu lah ya, semua tipe mobil dari keluaran mana pun adalah buatan dari tangan manusia.
Berarti tidak luput dari cacat atau kesalahan, termasuk apa yang terjadi di mobil milik atau tunggangan pribadi dari Presiden Jokowi yang terjadi beberapa waktu lalu. Mogok.
Tapi posibilitasnya untuk mobil sekelas ini kan artinya punya fitur teknologi yang super super canggih nih Mas.
Posibilitas mogoknya seberapa besar sih untuk mobil seukuran kayak gini ya?
Ya, kalau bicara kemungkinan mogok ya bisa terjadi.
Pada mobil mana pun, apalagi produk massal.
Cuma untuk sekelas mobil kepresidenan ini kan sudah melalui proses scrutineering yang sangat ketat.
Jadi secara engineering itu membuatnya bisa lebih dari satu tahun terkadang.
Bisa dibilang 0,0, sekian persen kemungkinan factory defect-nya.
Artinya usia mobil ini kan juga lebih dari 10 tahun, itu juga berpengaruh.
Terhadap kondisi fisik dan kestabilan mobil?
Saya rasa tidak ya, apalagi Mercedes.
Mercedes ini kan sudah membuat mobil-mobil kepresidenan ini mungkin berpuluh-puluh tahun, bahkan mungkin hampir 100 tahun.
Nah, mereka tentu bukan pabrikan yang abal-abal ya.
Saya kok lebih melihatnya lebih ke soal maintenance ya, pemeliharaan.
Lihat aja sekarang.
Di Jakarta, Mercy itu di kalangan pencinta otomotif, Mercy itu dikenal Mercedes.
Itu untuk menunjukkan betapa reputasi Mercedes sebetulnya sangat bagus dalam hal reliability, kehandalannya gitu.
Nah, kalau ada kasus seperti ini agak unik ini.
Karena bahkan mobil Mercy yang dipakai setiap hari jalan-jalan pun di jalan macet.
Itu masih jalan kok, nggak ada masalah.
Asal dirawat secara teratur begitu.
Apalagi untuk ukuran mobil presiden kan artinya tidak penggunaannya tidak seperti mungkin masyarakat lain ya.
Masyarakat biasa yang daily activitiesnya mungkin kilometernya akan panjang.
Ini kan pasti kan kilometernya pendek kalau untuk presiden, nggak akan ada perjalanan jauh.
Kalau dipakai untuk taksi, bisa saja terjadi.
Tapi ini kan keluarnya juga jarang ya.
Jadi harusnya ini unacceptable menurut saya.
Ya, sebagai pecinta otomotif.
Apalagi harga mobilnya kan nggak murah ya.
Berapa sih Mas taksirannya mobil ini?
Kalau di luar itu ya jangan di convert langsung ya.
Jangan dikonvert langsung ke rupiah karena menyangkut komponen pajak ya.
Itu paling murahnya kan sekitar 800 ribu euro ya gitu. Dan.
Dan jangan lupa, apalagi Pullman.
Pullman itu punya reputasi sebagai mobil para diktator.
Ya, sebutannya begitu.
Karena dari tahun 60-an bahkan 50-an semua kepala negara.
Dan tahun 70-an kan banyak diktator tuh seperti Idi Amin ya.
Dan lain-lain, Kremlin bahkan.
Itu pakai Pullman.
Saking handalnya mereka dalam membuat mobil yang armor, anti peluru ya.
Jadi Pullman ini memang terutama yang guard.
Itu memang spesialis membangun mobil-mobil untuk kepentingan orang-orang penggede lah gitu.
Jadi kalau misalnya Anda, kalau saya tangkap dari kesimpulan Anda,
Ini ada masalah di maintenance ya.
Bagaimana merawat mobil ini yang kurang begitu apik.
Akhirnya mengakibatkan hal-hal seperti mogok itu bisa sampai kejadian ya, Mas ya?
Tapi kalau misalnya seperti yang disampaikan oleh pihak istana.
Ini karena masalah settingan gasnya yang bermasalah.
Sehingga laju mobilnya nggak bisa melaju normal.
Artinya seperti biasa, masuk akal nggak?
Tidak ada yang tidak bisa diperbaiki.
Apalagi itu teknologi ya.
Dan itu sangat canggih.
Untuk ukuran mobil limosin, Pullman adalah yang terbaik.
Maybach ya, terbaik.
Nah, semua tadi kalau ada fault misalnya gas atau apa pun.
Yang menyangkut mechanical atau bahkan elektronik.
Bisa diperbaiki selama itu dilakukan proses check and recheck secara berkala.
Dan itu mobil penuh sensor.
Kok ban kempes aja.
Itu muncul signalnya.
Ada tanda bahwa ban kurang angin misalnya gitu.
Apalagi kalau sampai menyangkut analisa ke engine.
Nah, Mercedes itu adalah salah satu pabrikan yang paling pertama di dunia.
Itu yang bisa mendeteksi, mendiagnosa keadaan mesin.
Bahkan tanpa harus membuka atau satu baut pun di ruang mesin.
Kalau Anda lihat ini kan sepertinya Mercedes Benz ini dari segala macam tipe ya.
Ini menjadi tunggangan favorit Presiden-Presiden Republik Indonesia.
Mulai dari zamannya Pak Harto, kemudian Pak Habibie sampai Pak SBY.
Sampai dengan sekarang Pak Jokowi.
Bukan hanya Indonesia, Mbak.
Dua dari tiga pemimpin dunia menggunakan Mercedes Benz.
Nah, kita berbicara mengenai masalah maintenance ya.
Perawatannya harus seperti apa sih, Mas?
Kalau misalnya ini menjadi kendaraan favorit dari orang.
Nomor satu di sebuah negara?
Ya, sebetulnya dari pabrikan.
Itu kan sudah mengeluarkan aturan standar untuk perawatan ya.
Setiap sekian ribu kilometer, setiap sekian kilometer itu ada pengecekan.
Ada proses pergantian spare part misalnya ya.
Atau pengecekan pengecekan yang lain.
Sebetulnya kalau mengikuti itu aja, ya insya Allah sih aman-aman aja gitu.
Nggak tahu ini mungkin keselimpetnya ada di bagaimananya ya.
Sama dengan mobil kita di rumah ya.
Kalau hanya dipakai setiap hari tapi nggak pernah ganti oli.
Nggak pernah ngecek ban, kondisi ban.
Ya, satu hari kita jalan-jalan tol, ban tiba-tiba meletus.
Itu kan makanya setiap 5.000 atau 10.000 kilometer.
Kalau mobil biasa itu kan harus ke bengkel.
Untuk diperiksa kondisinya.
Nah, tadi lagi-lagi.
Saya kembali ke itu.
Saya rasa sangat kecil kemungkinan ini mobil rusak karena factory defect istilahnya ya.
Karena proses scrutineeringnya, quality controlnya itu sangat luar biasa ketat.
Dan kebetulan saya pernah melihat sendiri bagaimana proses produksinya di Jerman.
Intinya simple thing tapi does matter ya, Mas.
ini masalah mobil
Ini masalah mobil Presiden mogok kan agak lumayan apa ya, malu juga kalau misalnya dilihat negara tetangga kan.
Oh ya, ini memalukan menurut saya.
Karena ini hampir tidak pernah terjadi.
Kalau usianya sudah 40 tahun, bahkan 50 tahun ya.
Saya pernah lihat di Jerman itu mobil-mobil bekas para diktator, kepala negara di Afrika, di mana.
Yang direstorasi ulang masuk akal.
Karena mereka akan memasukkan itu ke museum negaranya.
Nah, tapi ini kan baru 10 tahun.
Tahun Mercy yang masih seliweran di Jakarta itu ada yang umurnya 30 tahun loh.
Dan masih jalan.
Jadi nggak masalah kalau misalnya itu bahkan umurnya baru 10 tahun ya, usia baru 10 tahun ya.
Apalagi cuma 10 tahun.
Oke, terima kasih ya Mus Munawar Khalil.
Itu tadi kita bahas Mas Munawar Khalil, Editor in Chief at Motor Trend Indonesia.
Sudah berbincang dengan CNN Indonesia malam hari ini.